Oke, dan sesuai dengan janji saya di awal tadi, kita akan lihat Soundbite of the Week di minggu ini.
Kita mulai dari pernyataan Presiden Joko Widodo yang terkesan quote unquote ini mendukung Menteri Pertahanan, yaitu siapa lagi?
Prabowo Subianto. Bahkan saat perayaan ulang tahun ke-8 Partai Perindo, ini Presiden menyebutkan bahwa Pilpres berikutnya adalah jatah Pak Prabowo.
Nah, apa yang dimaksud dengan jatah-jatahan? Apakah betul ini adalah restu dari seorang presiden kepada Prabowo?
Kita akan lihat apa yang kemudian disampaikan oleh Presiden juga respon dari Prabowo Subianto.
Prabowo. Kelihatannya setelah ini jatahnya Pak Prabowo.
Oke, ini jatah yang dimaksud adalah jatah menang pilpres atau hanya jatah ikut kontestasi?
Ini mungkin hanya Presiden Jokowi yang tahu gitu.
Nah, ini masih soal Presiden Joko Widodo, tapi kali ini interaksi yang berbeda, yaitu dengan Ketua Umum Partai Nasdem, yaitu Surya Paloh yang disebut-sebut.
Ini hubungannya sedang renggang dengan Surya Paloh.
Jokowi yang hadir juga pada HUT Perindo dan juga HUT Golkar beberapa waktu yang lalu tampaknya berbeda sikap pada saat acara HUT Partai Nasdem yang digelar 11 November pada Jumat lalu.
Presiden Joko Widodo ternyata tidak hadir dan disebut pula belum mengirim ucapan selamat kepada salah satu.
Partai yang telah mengusungnya pada Pilpres 2019 lalu.
Nah, hal ini menimbulkan isu keretakan di publik dan antara Nasdem dan juga Presiden Joko Widodo.
Surya Paloh menanggapi hubungan persahabatan dengan Jokowi setelah Nasdem mendeklarasikan Anies Baswedan sebagai capres 2024.
Ada yang menyatakan pada saya, apa hubungan Bung Surya ini sudah retak dengan Presiden Jokowi?
Apa memang Nasdem?
Itu sudah bukan lagi koalisinya partai pemerintah.
Ah, ini pertanyaan-pertanyaan.
Jawaban yang jujur adalah, saya masih beranggap sampai hari ini Presiden Jokowi adalah presidennya Partai Nasdem.
Presiden Jokowi secara personal adalah seorang sahabat yang saya harap.
Tetap harapkan konsisten di dalam menjaga terminologi arti sesungguhnya dari persahabatan.
Dan masih dari Presiden Joko Widodo.
Di momentum Hari Pahlawan 10 November kemarin, pemerintah menegaskan telah mencabut ketetapan MPRS yang mengaitkan presiden pertama atau proklamator Soekarno dengan PKI.
Nah, Presiden Joko Widodo menegaskan Soekarno adalah pahlawan dan tidak mengkhianati bangsa.
Bahwa ketetapan MPR nomor 1 garing MPR garing 2003 menyatakan bahwa TAP MPRS nomor 33 garing MPRS garing 19.
Sebagai kelompok ketetapan MPRS yang dinyatakan tidak berlaku lagi.
Dan tidak perlu dilakukan tindakan hukum.
Lebih lanjut. Artinya, Insinyur Soekarno telah dinyatakan memenuhi syarat setia dan tidak mengkhianati bangsa dan negara.
Yang merupakan syarat penganugerahan gelar kepahlawanan.
Presiden Joko Widodo terkesan mendukung Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dengan menyebut pilpres berikutnya adalah jatah Prabowo.
Di sisi lain, Jokowi yang tidak hadir dan belum mengucapkan selamat ulang tahun.
Ke-11 ke Partai Nasdem memunculkan spekulasi hubungan Jokowi dan Paloh merenggang.
Kami akan mengulasnya dari kacamata media.
Usai jeda, tetaplah bersama kami.